Salamullah ala Toha Rasulillah salatu.
Sepertinya lagi ada yang bertarung ya, Nang.
Dan ada apa lagi tuh?
Saya buah alpukat.
Lantas, aku buah apa pendekar bodoh?
Buah tomat buruk.
Puasa.
Puas, puas, puas.
Puas, puas, puas.
Sudah kukatakan, kau tidak akan bisa melukai.
Aku akan terima seranganmu itu dengan senang hati.
Dia kebal terhadap semua jurusku.
Aku hanya akan membuang-buang tenaga.
Satu-satunya cara untuk menundukkannya yaitu mengeluarkan pedang Zulfikar.
Bagaimanapun, aku harus mendapatkan mustika ampal itu kembali.
Sebab di sana ada dua bola mataku.
Kekuatan pedang itu. Itu pedang yang sangat
Berbahaya. Kekuatannya sungguh luar biasa. Tapi
Aku tidak takut karena aku.
Memiliki mustika ampal.
Dan juga sabit kembar.
Dia menggunakan sabit kembarnya.
Aku harus waspada.
Sabit kembar itu.
Kenapa sekarang memiliki kekuatan yang sangat dahsyat?
aku harus waspada
Pasti karena sabit kembar sudah menyerap sebagian kekuatan mustika ampal.
Sehingga kekuatan sabit kembarku menjadi berlipat ganda.
Thank you.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku tidak mau alam menjadi rusak akibat pertarungan ini. Dinda, Kanda tahu Dinda lelah dan lapar. Dan Kanda juga tahu.
Tapi cobalah untuk memikirkan diri Dinda sendiri.
Istirahatlah di sini.
Kanda akan mencari makanan dan minuman untukku.

lalu akan menjadi makhluk setengah sacre
Aku
Aku akan menangkapmu.
Thank you.
Aku akan menang.

Aku
Aku
Siapa pun yang membantunya.
Akan berhadapan denganku.
Jika kau berani menyerangku.
Aku tidak segan-segan menghabisi dirimu.
Kembali ke dalam penjara.
Oh tidak, kurang ajar.
Bukannya saya tidak sopan.
Sebaiknya Gusti Ratu kembali lagi ke penjara ya.
Betul, Gusti Ratu.
Ini masih menjalankan tugas.
Ratu, mangga Gusti. Tidak, aku tidak mau. Lepaskan.
salatu lho al salamu allaah

Bertarung ya, Lang? Iya, Jang. Ayo kita lihat.
Dan ada apa lagi tuh? Itu siapa lagi tuh yang bertarung? Masa ada dua sih? Kita harus ke mana dulu?
Sana atau ke sana? Ke sana aja lah. Yuk, yuk.